Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak Rabu siang resmi mendaftarkan diri sebagai calon gubernur dan wakil gubernur Provinsi Jawa Timur.
Sepanjang perjalanan menuju kantor KPU Jawa Timur, pasangan ini dikawal ratusan pendukung.
Selain itu, hampir seluruh pimpinan partai pendukung hadir mengantarkan Khofifah dan Emil ke KPU Jawa Timur, kecuali Partai Golkar dan Hanura.
Karena begitu banyaknya pendukung yang mengikuti acara ini, polisi terpaksa menutup jalan dari pertigaan Jemur Sari hingga persimpangan Jalan Tenggilis Barat.
Khofifah dan Emil diusung 7 partai politik, yaitu Demokrat, Golkar, Nasdem, Hanura, P3, PKPI, dan yang terakhir PAN.
Dan sudah terhubung bersama kami adalah Eka Rima.
Dari Surabaya, Jawa Timur. Rima, di mana saat ini Anda berada?
Mungkin Anda bisa jelaskan kepada kami bagaimana dinamika yang terjadi sepanjang hari ini.
Bahkan masih ada satu pasangan calon lagi yang belum mendaftar hingga saat ini ke KPU Jawa Timur. Rima.
Ya Putri, selamat sore. Saat ini saya sedang berada di kediaman Khofifah Indar Parawansa yang baru saja melakukan pendaftaran di KPUD Jawa Timur.
Pukul 12 siang hari tadi.
Dan di sini banyak sekali pendukung dari Khofifah yang mereka sengaja datang ke kediaman Khofifah Indar Parawansa untuk memberikan dukungan secara moral.
Karena tadi saat di KPUD Jawa Timur seluruh berkas-berkas kelengkapan yang dibutuhkan oleh pasangan Khofifah Indar Parawansa dan juga Emil Dardak sudah terpenuhi dan sudah langsung mendapatkan surat rekomendasi.
Meski tadi sempat ada satu ganjalan, yakni rekomendasi dari Nasdem, namun langsung diselesaikan oleh tim pemenangan dan langsung pada saat itu juga bisa mendapatkan surat rekomendasi.
Saat ini Khofifah sedang bercengkrama dengan sekitar hampir 100 pendukungnya yang berada di rumahnya, sengaja datang dari tadi mengalir.
Ada yang pulang, kemudian ada yang datang.
Dan saya akan coba berbincang dengan Khofifah di sini terkait bagaimana tadi prosesnya dan apakah seluruh rekomendasinya sudah didapat dari seluruh partai.
Kemudian apakah ada kemungkinan nanti ada pendukung-pendukung lain dari calon sebelah yang nanti akan beralih?
selamat sore bu hovifa
selamat sore bu hovifa
selamat sore bu hovifa
selamat sore bu hovifa
selamat sore bu hovifa
selamat sore bu hovifa
selamat sore bu hovifa
Ini sangat melelahkan dari pagi persiapan, kemudian saat ini menemui.
Bagaimana tadi hasil yang di sana semua sudah terpenuhi, Bu?
Saya dengar tadi sempat belum bisa mendapatkan surat ini ya, rekomendasi atau bukti pendaftaran dari KPUD Jawa Timur.
Ya, ada persyaratan bahwa pada saat pendaftaran itu ketua partai tingkat provinsi.
Dan sekretaris partai di tingkat provinsi yang mengusung paslon harus hadir.
Kebetulan ada ketua partai yang ada tugas di luar kota.
Sebetulnya beliau sudah membuat surat keterangan bahwa karena ada tugas negara.
Beliau mewakilkan kehadirannya.
Kepada wakil ketua.
Surat itu sudah ada.
Tetapi dari KPUD dan Bawaslu meminta surat dari instansi pengundang.
Tapi kan hari ini sebetulnya keterangan secara digital juga sudah diterima.
Kira-kira 10 menit lah dari proses.
Di mana kita sebetulnya sudah diizinkan meninggalkan tempat.
Menit setelah itu sudah dinyatakan oleh Bawas bahwa seluruh proses dinyatakan lengkap.
Karena sudah ada surat undangan dari instansi yang mengundang salah satu ketua partai.
Sehingga berhalangan hadir.
Jadi insya Allah selisih 10 menit aja tadi.
Sudah mendapatkan dan resmi gitu, menjadi calon gubernur dan juga wakil gubernur.
Penetapannya tentu kita mengikuti jadwal di KPUD tanggal 12 Februari.
Artinya masih menunggu tanggal 12 Februari.
Tapi yang ingin saya tanyakan lagi ini, kenapa Ibu Khofifah memilih Emil?
Karena dia belum cukup lama di dunia politik.
Kemudian masih cukup muda dan belum banyak prestasi yang dikumpulkan di sana.
Tingkat Pak Emil yang menjadi Bupati Trenggalek ini memasuki tahun ketiga.
Sesungguhnya prestasinya cukup banyak.
Mungkin publikasinya saja yang harus diviralkan gitu ya.
Bahkan beliau pernah bersama wali kota dari beberapa negara mendapatkan kesempatan menyampaikan pidato di PBB.
Dari track record profesi beliau juga pernah menjadi konsultan lembaga keuangan dunia.
Jadi biasanya konsultan itu direkrut karena secara psikologis, tidak sekedar secara kompetensi dan capability.
Biasanya juga ada secara psikologis sudah matang.
Dan itu saya rasa sudah SOP ya.
Dari sebuah lembaga yang akan merekrut konsultan.
Dia sudah pas dengan Emil gitu ya Bu ya.
Kita tentu tidak sekedar melihat itu.
Bahwa Jawa Timur ini sangat luas.
Dan kita membutuhkan percepatan pemerataan kesejahteraan.
Terutama dari daerah-daerah yang memang relatif masih harus didorong untuk bangkit.
Atau daerah yang masih tertinggal dan itu.
Wilayah selatan Jawa Timur di dalamnya termasuk Trenggalek.
Kebetulan background akademik Pak Emil itu pengembangan wilayah.
Jadi dari sisi pendidikan Pak Emil yang alhamdulillah beliau umur 22 tahun sudah PhD.
Kemudian pengembangan wilayah yang menjadi fokus studinya.
Dan kebetulan beliau juga bupatinya di Trenggalek.
Dan saya wilayah Arek.
Kebutuhan psikologis, pemetaan dan intervensi yang mungkin lebih detail.
Itu kita akan saling melengkapi.
Tiga kali, ini artinya yang ketiga sudah mengikuti kontestasi Pilkada Jawa Timur.
Ada strategi baru apa yang diambil?
Karena kita tahu sendiri yang dua kali kemarin sempat gagal dan tersendat gitu.
Mudah-mudahan suasananya berbeda.
Dinamikanya juga lain.
Pak Emil hari ini baru 34 tahun ya masuk.
Masuki 2018 ini 34 tahun.
Artinya kategorisasinya kan ini generasi milenial.
Usia milenial dari sangat banyak survei kira-kira 40% dari pemilih di Jawa Timur.
Akan ada kedekatan-kedekatan secara psikologis, kedekatan-kedekatan interaksi dan.
Mungkin kedekatan pola pikir yang bisa dilakukan oleh seorang Pak Emil dengan pemilih milenial di Jawa Timur.
Dan disupport oleh Mbak Arumi, ibu muda.
Para generasi milenial, kalaupun perempuan maka mereka pada usia muda.
Jadi akan ada kesamaan-kesamaan interaksi yang mudah-mudahan itu menjadi bagian dari penguatan.
Untuk bisa mendapatkan support dari.
Masyarakat Jawa Timur di mana pun mereka.
Jadi masyarakat Jawa Timur ini kan tidak semua berdomisili di Jawa Timur.
Ada masyarakat di sangat banyak wilayah di Kalimantan, sangat banyak di Sumatera.
Mereka dari Jawa Timur.
Jadi saya mohon doa restunya, mohon dukungannya.
Mudah-mudahan mereka bisa berseiring dengan perjuangan kami.
Dalam sejarah Jawa Timur, Ibu Khofifah jika seandainya terpilih nanti menjadi gubernur.
Akan menjadi satu.
Satunya gubernur perempuan mungkin di Jawa Timur ini.
Dan kita mungkin ada strategi sendiri.
Kultur bagaimana Jawa Timur bisa memilih pemimpin perempuan gitu untuk memimpin Jawa Timur.
Ada strategi tersendiri Ibu supaya tidak ada nanti yang mengganjal di sana.
Bagaimana ada isu-isu dilontarkan bahwa perempuan belum bisa menjadi seorang khalifah seperti itu.
Sebetulnya begini, dari sejarah kepemimpinan di Jawa Timur.
Saya rasa terah kepemimpinan perempuan itu sangat kuat.
Dari mulai Tribuana Tunggadewi, Gayatri, Dewi Sekardadu.
Itu terah-terah kepemimpinan perempuan yang mendapatkan legitimasi sangat kuat.
Dalam sejarah kerajaan-kerajaan di Jawa Timur.
Bahwa ada perbedaan pendapat.
Saya rasa kita harus menempatkan perbedaan pendapat sebagai
sehingga kita harus menempatkan perbedaan pendapat sebagai rahmat
Kita tidak menempatkan perbedaan pendapat itu sebagai sesuatu yang menjadikan kita.
Kemudian harus beririsan secara sosial, beririsan secara budaya, kultural.
Saya rasa ini adalah bagian dari kekayaan, termasuk di dalamnya bagaimana kita mengasah kedewasaan kita.
Di dalam melihat perbedaan-perbedaan yang ada. Ya. Terima kasih banyak, Bu, semoga lancar seluruhnya dan silakan kembali melanjutkan berinteraksi dengan pendukungnya di sini. Ya, sama-sama. Amin, amin. Terima kasih, terima kasih. Dan Putri, kita tahu sendiri bahwa Khofifah sudah memiliki strategi sendiri. Salah satu strategi pertama yang diambil adalah memilih wakilnya dari kalangan milenial atau dari kalangan muda. Ini artinya sudah
Terbaca bahwa strateginya adalah menyasar kalangan muda yang saat ini memang juga cukup banyak sekali generasi muda yang mereka juga terlibat dalam dunia politik. Kita tahu sendiri hal itu.
Itu sepertinya yang diambil langkah Khofifah ini adalah maju satu langkah atau lebih cepat satu langkah daripada yang diambil dari kubu Saifullah Yusuf. Jika
Sendiri. Maka dalam situasi ini bisa saja hal-hal seperti ini harus diantisipasi oleh PDI Perjuangan dan juga PKB yang baru saja akan mendaftarkan calonnya pada sekitar pukul 7 malam.
Nanti dan hingga saat ini pun belum dideklarasikan siapa yang nantinya akan mendampingi Saifullah Yusuf dalam Pilkada Jawa Timur nanti. Putri. Baik, terima kasih Eka Rima langsung dari Surabaya, Jawa Timur.